Video berdurasi sekitar 30 detik ini ramai diperbincangkan di media sosial.
Lantaran merekam dugaan tindak kekerasan yang menimpa seorang buruh perempuan.
Yang dilakukan tenaga kerja asing.
Belakangan diketahui, peristiwa tersebut terjadi di pabrik PT Taekwang Industrial.
Di Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Terlihat seorang tenaga kerja asing menendang makanan seorang buruh perempuan.
Hingga mengenai tubuhnya.
Peristiwa dipicu karena buruh perempuan tersebut membawa makanan.
Saat dilakukan patroli penegakan disiplin pada hari Kamis lalu.
Saat dikonfirmasi pada Selasa siang, pihak perusahaan membenarkan terjadinya peristiwa tersebut.
Sehingga kami mengambil tindakan tegas dengan memberhentikan yang bersangkutan.
Jadi hari Jumat sekira jam 9.30 kami menyerahkan SKPHK kepada yang bersangkutan.
Dan setelahnya meninggalkan fasilitas perusahaan.
Pihak Dinas Tenaga Kerja Subang menyesalkan terjadinya peristiwa tersebut.
Dan meminta seluruh perusahaan di Subang agar menjaga suasana kerja yang baik.
Tindak kekerasan maupun pelecehan terhadap tenaga kerja adalah hal yang melanggar ketentuan.
Dan mereka mengakui bahwa kasus ini adalah benar adanya.
Dan begitu kita tahu bahwa ini benar adanya, kita sangat mengutuk keras kejadian ini.
Dan karena kejadian kekerasan ini.
Saat ini, Kim Eui-ho, tenaga kerja asal Korea yang diduga melakukan kekerasan.
Dilaporkan sedang menjalani proses pemulangan ke negara asal di kantor imigrasi.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.